Semua berdiri. Satu, dua, tiga.
SD kita tercinta.
Setiap hari pukul 6 pagi, Melda Aslinar sudah sampai di Sekolah Dasar Negeri Malakasari 05 Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Ia selalu menyapa murid-muridnya dengan ceria dan semangat.
Mengajar di SDN Malakasari 05.
Sejak

Artinya, sampai sekarang ia telah 19 tahun menjadi guru.
Pengabdian hampir 20 tahun tersebut tidak lantas mengubah statusnya menjadi PNS.
Hingga kini, Melda masih berstatus guru honorer.
Tenaga honorer, Melda mendapat gaji yang tidak besar.
Pada 1998, ia digaji Rp120.000 per bulan.
Tahun kemudian, tepatnya pada 2015, gajinya baru naik menjadi Rp1 juta.
Bagi Melda, lingkungan sekolah yang solid dan murid-muridnya lah yang membuatnya terus bertahan.
Yang bikin bertahan ya?
Aduh, banyak banget, Kak.
Tuh pokoknya luar biasa deh.
Saya jadi terharu nih, Kak. 05.
Itu persahabatan ini benar-benar sahabat.
Guru-gurunya gitu ya.
PNS juga sama care dengan kita gitu Pak.
Mereka dapat rezeki, kita dikasih.
Biarpun hanya sedikit pasti kita dikasih.
Mereka baik-baik lah gitu.
Apalagi kita sama-sama temen honor ya.
Itu yang bikin saya bertahan.
Sampai sekarang.
Meskipun honornya kecil, yang saya cari itu tidak hanya uang, tapi persahabatan.
Kini nasib Melda sudah lebih baik.
Sejak 2016, pemerintah provinsi menaikkan gaji guru honorer sesuai dengan upah minimum Provinsi DKI Jakarta.
Namun, harapan terbesarnya adalah diangkat menjadi PNS oleh pemerintah.
Mudah-mudahan kita bisa diangkat.
Menjadi CPNS dulu deh.
Saya mengharapkan sekali sama pemerintah seperti kita-kita ini yang honor yang sudah mengabdi puluhan tahun bisa diangkat menjadi CPNS.
Setelah CPNS kan pasti kita jadi PNS kan.
Asal dengar CPNS aja udah gembira pasti kita.
Miss Melda diangkat jadi CPNS nih.
Aduh, girang banget.
Melda tidak sendiri.
Menurut Direktorat Jenderal Guru dan Tenaga Keguruan, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, ada

Jika jumlah murid SD, SMP, dan SMA tahun ajaran 2015-2016 mencapai 40 juta lebih,
Orang guru honorer harus mengajar sekitar 55 murid dalam satu kelas.
Jumlah itu tentu tidak ideal.
Padahal gaji yang diterima guru honorer tidak sebanyak guru berstatus.

Guru PNS di DKI.

Setiap bulan menerima gaji pokok, gaji sertifikasi, dan tunjangan dari Pemprov.
Total dalam sebulan, mereka bisa membawa hampir 10 juta rupiah atau bahkan lebih.
Adapun guru honorer DKI hanya mendapat gaji sebesar UMP, yaitu 3,3 juta rupiah per bulan.
Menurut Dinas Pendidikan Daerah, belum diangkatnya guru honorer disebabkan oleh keputusan pemerintah pusat.
Yang belum membuka jalur calon PNS hingga saat ini.
Nah, ini kita.
Kalau memang kebijakan pemerintah pusat memberikan kelonggaran untuk kita ngangkat PNS.
Ya kita nggak masalah.
Tapi karena nih kewenangan untuk mengangkat PNS itu ada di pemerintah pusat, ya kita nunggu.
Siap, berdiri.
Guru menjadi faktor penting kemajuan pendidikan bangsa.
sementara itu hampir enam puluh persen dari guru honorer di dki jakarta
Guru di tanah air adalah guru honorer.
Istiarto Sigit, Jakarta.